Hot coffee latte ya. Duduk aja dulu.
Pak, tadi harddisknya udah dikasih ke Nino?
Udah aku kasih ke Nino tadi.
Udah dibuka belum sama dia?
Makasih ya, Ma.
Kanan ya, agak diturunin kanannya dikit.
Mama cantik banget.
Rena lebih cantik daripada mama.
Mas.
Eh, mas, mas.
Hmm?
Cus, mataku kok ditutup?
Iya, bentar, bentar, bentar. Bentar lagi Ncus buka.
mas cantik banget
Aku.
Gue tuh agak bingung ya sekarang ya.
Lu tadi bilang apa?
Dia gak ingat sama Andin.
Gua tunjukin foto Andin depan muka dia.
Lu tau dia bilang apa?
Dia juga gak ingat sama sekali.
Gue pukul dia, dia juga tetap gak ngaku.
Lu gak salah orang.
Gue yakin banget sih nggak salah.
Soalnya yang dikasih sama Green Jack itu fotonya.
Terus sekarang gimana?
Mau gue lepas atau gimana?
Gue sih terserah lu sekarang.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Lo bawa dia ke Jakarta.
Biar Andin yang ngenalin dia di sini.
Kita buktiin dia bohong apa enggak.
Sumarno bakal gue bawa ke Jakarta ketemu sama Andin.
Makasih banyak ya, Angga.
Lo udah banyak banget bantuin gue.
Udah santai aja.
Pokoknya nanti kalau gue udah berangkat, gue kabarin lo ya.
Ya ampun, siang-siang begini aku mimpi buruk.
Baru kali ini aku membiarkan Elsa.
Menanggung sendiri akibat dari perbuatannya.
Tapi hati aku udah gak tenang.
Aku takut Elsa kenapa-kenapa.
Daripada aku gelisah seperti ini.
Apa lebih baik aku ke Coffee City aja ya?
Tentang harddisk itu.
Selamat sore, Mas.
Mau pesan apa?
Menu favorit di sini apa ya, Pak?
Kebetulan kita punya yang baru.
Kalau gitu boleh deh.
Pesen itu, Pak. Ya.
Silahkan dulu, Mas.
Ini menunya kalau mau lihat, Neng.
Bawa dia ke mobil gua sekarang.
Saya mau bawa ke mana, Pak?
Lo gak kenal sama Andin.
Kalau begitu lo ikut gue ke Jakarta sekarang.
Keluarga saya gimana, Pak?
Lu sayang sama keluarga lo, harusnya lu jujur dari tadi.
Setelah semua masalah selesai.
Gue balikin lo ke sini.
Saya mau ke mana, Pak? Diam lu. Pak, ikut ya? Pak, lepasin.
Ayo.
Aduh.
Ini upah lo.
Udah lunas semuanya.
Masukin ke mobil.
Lepasin. Oke.
Ma? Papa?
Mau ke sini? Iya, tadi.
Habis aku di rumah.
Ke sini.
masuk pas deh
Coffee latte.
Tadi harddisknya udah dikasih ke Nino?
Udah aku kasih ke Nino tadi.
Udah dibuka belum sama dia?
Enggak sih, tadi Nino nggak sempet buka.
Nggak apa-apa sih, cuma itu kan harddisknya udah lama.
Siapa tahu Nino pengen tahu isinya itu masih bisa dibuka atau enggak.
Eh, ya ampun, itu kan editor fotonya Elsa.
Kenapa dia ada di sini?
Aduh, kalau dia lihat aku dan ngenalin aku gimana?
Kayaknya suasana hati Tante Rosa udah agak lebih tenang deh.
Mendingan coba aku ajak ngobrol lagi aja Tante Rosa.
Eh, kebetulan kamu ada.
Kamu tolong bikinin chamomile tea ya buat Tante Rosa.
Supaya mood dia jadi bagus.
Iya, Mbak. Sebentar ya, Mbak ya.
Kita nggak coba kasih kesempatan Al sama Andin buat.